Kita ke informasi lain pemirsa, gudang penyimpanan berkas dokumen dan logistik pilkada di kantor Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Bekasi ludes terbakar Senin pagi.
Api menghanguskan ribuan kotak dan surat suara.
Diduga api berasal dari hubungan pendek arus listrik.
Ribuan surat suara berikut kotak suara di kantor KPUD Kabupaten Bekasi, tepatnya di Jalan Rengas Bandung, Kedung Waringin, hangus terbakar Senin pagi.
Surat suara yang terbakar merupakan surat suara yang digunakan pada tiga pemilihan umum terakhir, yaitu pemilihan legislatif dan pemilihan presiden 2014, serta pemilihan bupati dan wakil bupati Kabupaten Bekasi 2017.
Sementara kotak suara yang terbakar terbuat dari seng serta kardus.
Dari kabel yang terkelupas, karena memang usia kabel ini sudah tua dan di situ banyak tikus, karena memang gudang yang sudah cukup lama.
Kalau yang terbakar itu adalah ex surat suara pemilu legislatif 2014 yang memang sudah diinstruksikan oleh KPU RI untuk pemusnahannya.
Diduga api berasal dari korsleting listrik.
Petugas sempat kesulitan menjinakkan api karena material di dalam gedung mudah terbakar.
Api akhirnya padam setelah 4 unit pemadam kebakaran gabungan dari Kabupaten Karawang dan Bekasi diterjunkan.
Dedy Beben, Bekasi.